Pameran Ekonomi Kreatif Indonesia hadir untuk menyajikan ragam hasil karya anak bangsa.
Ekonomi kreatif menjadi bagian dari kegiatan masyarakat yang terus berkembang dari keragaman potensi Indonesia yang ada.
Keindahan warna, kekayaan rasa, hingga nilai budaya kelas dunia terpancar sempurna dari setiap penjuru Indonesia.
Bank Indonesia mendukung penuh pengembangan ekonomi kreatif untuk terus berkontribusi terhadap stabilitas sistem keuangan dan perekonomian nasional.
Serta berperan aktif untuk menciptakan sumber ekonomi baru berbasis ekonomi kreatif.
Melalui kerjasama dengan berbagai pihak untuk membantu upaya peningkatan kualitas produksi UMKM.
Dan memperluas ruang lingkup pemasaran hasil karya anak bangsa.
Pada kesempatan ini kami menyampaikan apresiasi dan terima kasih.
Karena di bawah kepemimpinan Bapak Presiden Joko Widodo dan Bapak Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Pemerintah telah memberikan perhatian yang begitu besar terhadap pengembangan UMKM.
Pengembangan ekonomi kreatif dan pemberdayaan kaum perempuan.
Rangkaian kegiatan interaktif dan edukatif ini disertakan dalam pameran yang berlangsung dari tanggal 18 Agustus sampai dengan 22 Agustus 2017 di Jakarta Convention Center.
Saya nyatakan pameran karya kreatif Indonesia tahun 2017 dibuka.
Pembukaan pameran karya kreatif 2017 dihadiri Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan Ibu Mufidah Jusuf Kalla.
Selaku Ketua Umum Dewan Kerajinan Nasional.
Juga turut hadir Menteri Koperasi Usaha Kecil dan Menengah.
Serta Kepala Badan Ekonomi Kreatif Triawan Munaf.
Dalam acara tersebut juga menampilkan parade kain tradisional binaan Bank Indonesia.
Yang berkolaborasi dengan rancangan desainer kebanggaan bangsa.
Saya sih senang sekali kalau memang acara-acara seperti ini bisa lebih banyak lagi.
Designers dan para pengrajin kain bisa dilibatkan.
Supaya pada akhirnya kita bisa mengenalkan ke dunia internasional.
Bahwa Indonesia itu punya kain-kain tradisional yang bagus-bagus.
Karena ketika kita melihat ini menjadi satu potensi ekonomi kreatif.
Sangat cocok atau match ketika dia disandingkan dengan Bank Indonesia.
Karena di sana tidak hanya diberikan pendampingan atau inspirasi dari segi motif dan yang lain.
Tetapi juga perspektif ekonomi bagaimana sang pengrajin tersebut dapat mandiri untuk menjual produk-produknya.
Pada penyelenggaraan Karya Kreatif Indonesia kali ini,
Diadakan pula kegiatan interaktif dan edukatif untuk masyarakat luas dan UMKM.
Semua bisa dinikmati langsung oleh pengunjung.
Penyelenggaraan pameran tersebut merupakan salah satu wujud nyata Bank Indonesia.
Dalam rangka mendukung upaya pemerintah mengembangkan UMKM kreatif,
Sekaligus memperkenalkan produk kerajinan yang dapat mengangkat citra budaya bangsa.
Dari guratan tangan anak bangsa terciptalah sebuah karya yang syarat makna.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.